Saya sudah siap mudik ke arah Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Tapi bingung mau lewat jalur Daendels atau jalur Pansela ya.
Kita tanyakan dulu Monica-Monica yang di sana.
Halo Monica, Monica yang ini akan menyusuri jalur Daendels yang ada sejak lama.
Nah, kalau Monica yang ini akan menyusuri jalur yang tergolong baru, yaitu jalur pantai selatan Jawa.
Arah jalur Dendels dan jalur Pantai Selatan sebenarnya sama.
Yaitu dari Jawa Tengah menuju Yogyakarta.
Yaitu dari titik awal di simpang Jalan Selatan Selatan.
Tambak Mulyo, Kecamatan Puring, Kebumen, Jawa Tengah.
Hingga titik pertemuan dua ruas jalan ini.
Di Bundaran Wiromartan, Kecamatan Mirit, Kebumen, Jawa Tengah.
Selepas Wiromartan, hanya ada satu jalur.
Yaitu Jalan Dendels hingga Kecamatan Galur.
Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Nah, jika melewati jalur Daendels,
Pada awal ruas jalan, kita akan terlebih dahulu melewati Jalan Diponegoro, Karangteja.
Kecamatan Puring, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Kemudian masuk ke Jalan Dendels di Yuda.
Munggu, Kecamatan Petanahan, Kebumen, Jawa Tengah.
Ruas jalan ini tergolong merupakan jalan yang lama.
Sehingga di sepanjang jalan Anda akan melihat permukiman warga dan warung makan.
Meski begitu, di sepanjang jalur ini belum dibangun SPBU.
Jadi bagi Anda yang perlu mengisi bahan bakar kendaraan,
Anda bisa mengisi di Pertamini yang ada di beberapa halaman rumah warga di Kecamatan Mirit, Kebumen, Jawa Tengah.
Anda yang akan melewati jalur Dendels khususnya pada malam hari.
Sebaiknya berhati-hati karena tidak ada fasilitas lampu jalan dan banyak jalan berlubang.
Aduh, selama menyusuri jalan Daendels ini saya berusaha untuk istirahat.
Tapi tidak bisa karena memang jalanannya banyak yang berlubang sehingga kurang nyaman berada di kendaraan.
Kalau Monica yang di sana gimana ya? Mon, Mon, bangun.
Sampai ketiduran. Memang.
Ya, jalur pantai selatan ini nyaman karena memang
Perjalanannya mulus.
Berbanding.
Terbalik dengan
Jalur Daendels. Jika
Anda melalui jalur pantai selatan, Anda akan terasa lebih nyaman.
Mulai dari jalan yang lebih lebar dan tidak berlubang.
Di sepanjang jalur pantai selatan Jawa ini juga sudah dilengkapi dengan fasilitas penerangan jalan dan sejumlah SPBU.
Seperti di Ubil, Tegal Retno, Kecamatan Petanahan, Kebumen, Jawa Tengah.
Dan di Tlogo Kidul, Tlogo Pragoto, Kecamatan Mirit, Kebumen, Jawa Tengah.
Jalur pantai selatan ini tergolong baru dibanding jalur Dendels.
Sehingga rest area, warung makan, dan toko masih mirip.
Di sepanjang 37 km perjalanan, warung dan rest area bisa ditemukan berjarak sekitar 5 hingga 8 km satu sama lain.
Akhirnya saya sampai juga di ujung pertemuan antara jalur Pansela dan juga jalur Daendels.
Durasinya sekitar 1 jam untuk perjalanan sekitar 37 km.
Kalau saya sudah dari tadi di sini.
Karena perjalanan melalui jalur Pansela hanya memakan waktu sekitar 35 menit saja.
Ternyata melewati jalur Daendels maupun jalur Pansela memiliki kekurangan dan juga kelebihan masing-masing.
Jadi pilihannya kembali lagi kepada pengendara, mau pilih yang mana.
Lebih cepat atau yang lebih banyak pilihan tempat istirahatnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.